Tante mau ke pasar ya?
Ya udah, yuk.
Itu kan Candy.
Kamu tuh apa-apaan sih, Ter?
Sikap kamu sama Tante Ingrid itu tadi keterlaluan.
Kamu bilang kamu bersikap baik sama dia.
Aku tuh bisa lihat, Ter, dari tatapan mata kamu.
Sebenarnya kamu tuh juga tersentuh kan sama perhatian Tante Indri.
Tapi tiba-tiba kamu tuh bangun tembok yang tinggi.
Supaya Tante Indri nggak bisa masuk dalam hati kamu.
Lo tuh gimana sih, Ter?
Udah deh, Ken.
Aku tuh udah lama hidup dalam kebencian sama dia.
Aku bakalan coba untuk baik sama dia.
Kelihatannya Topan itu anak yang baik ya.
Dia perhatian sekali sama kamu loh, Candy.
Jangan-jangan dia suka lagi sama kamu.
Tante apaan sih?
Loh, emangnya kenapa kalau suka?
Ya nggak mungkin lah, Tante.
Topan itu udah aku anggap kayak kakakku sendiri.
Jadi selama ini Candy cuma nganggep aku.
Seperti kakak kandungnya sendiri.
Hati Candy yang sebenarnya.
Oh ya? Senang sekali. Akhirnya Tuan Alfa.
Berani juga.
Menyatakan perasaan Tuan ke Candy.
Bukan itu, Pak Hakim.
Aku nggak sengaja denger dia ngomong sama seseorang.
Katanya selama ini.
Aku cuma seperti kakak kandungnya sendiri.
Aku kira semuanya udah jelas sekarang.
Jadi aku nggak perlu lagi mengungkapkan perasaanku ke Candy.
Lebih baik aku memendam perasaanku sendiri, Pak Hakim.
Lebih baik juga.
Aku menjadi bayang-bayang yang selalu menyertai Candy.
Tanpa dia harus tahu perasaan aku yang sebenarnya.
Lagi-lagi aku sendirian di rumah.
Dan sampai sekarang aku nggak tahu di mana Elva.
Ya, Terry pasti tahu di mana Elva berada.
Aku harus temui Terry sekarang.
Saya akan balas kematian saudara saya.
Ternyata kamu betul-betul menuruni bakat Adista.
Andaikan Papa bisa mengubah keadaan.
Papa pasti akan memeluk kamu.
Dan mengatakan betapa bangganya Papa sama kamu.
Makasih, Bang.
Candy pasti sudah menemui kamu, kan?
Dan kamu pasti juga sudah tahu kalau Tante Elva pergi meninggalkan rumah bersama Candy.
Bilang ke Papa Ter.
Apa kamu tahu di mana Tante Elva sekarang?
Kalau aku tahu.
Apa aku harus kasih tau papa?
Papa datang ke sini secara baik-baik.
Papa kan yang ngusir mereka.
Jadi buat apa Papa nyari mereka?
Itu resiko papa dong kalau Tante Indri dan Candy pergi dari rumah.
Papa nggak peduli soal Candy.
Yang Papa pedulikan itu Tante Elva karena dia istri Papa.
Jadi Papa merasa kehilangan.
Enak nggak, Pak, rasanya?
Itu, Pak, yang Terry rasain waktu Papa maksa Mama Adista tuh meninggalin Terry.
Itu juga yang saya rasakan waktu Papa menyuruh saya keluar dari dunia.

Itu juga yang saya rasakan waktu Papa ngusir saya dari rumah.

Aku dan Tante Indri itu senasib.
Aku dan Tante Indri.
Sama-sama jadi korban arogannya.
Dan sebenarnya Tante Indri itu sangat baik.
Terry, kok kamu masih di sini? Kan syutingnya udah selesai.
Aku bukannya mau ikut campur, tapi kalau kamu mau cerita, aku mau kok dengerin cerita kamu.
Thanks, Angel. Aku bakalan inget itu terus kok. Kalau suatu saat nanti aku akan bicara ke seseorang.
Ya udah deh, kalau gitu biar kamu nggak bosen, gimana?
thank you injil tapi gak usah aku ada rencana lain kok
Thank you.

aku mau ke tempat yang lebih baik
Eh, iya.
Aku kan udah janji sama Candy untuk ngubah sikap aku ke Tante Indri.
Jadi aku beliin aja buah dan bunga ini untuk Tante Indri.
Sekalian biar gue bisa ketemu Candy lagi.
Aku tahu kamu mau ke mana. Pasti kamu mau ke tempat Elva. Aku akan ikuti kamu.
Makasih ya, Ter. Akhirnya kamu baik juga sama Tante Indri. Aku yakin, walaupun kamu cuma senyum sama Tante Indri, pasti Tante Indri senang banget.
Akhirnya kamu deket juga sama mas tiri kamu.
Mujinya nggak usah berlebihan kali, Ken.
Kamu pikir aku ngelakuin ini semua tuh gratis? Enak aja.
Aku kan udah nurutin kamu. Nah, sekarang gantian dong. Kamu ikut aku jalan-jalan.
Ngajak kencan aja pakai muter-muter.
Ih, ger banget sih kamu ih.
Sudah cukup kamu main-main sama anak itu. Sekarang kamu harus pulang, Elva.
Kenapa? Apa aku punya salah sama kamu? Enggak kan?
Mas Ferdinand nggak punya salah sama sekali sama saya.
Justru sebaliknya, Mas. Mas terlalu baik buat saya selama ini.
Tapi saya tidak bisa meninggalkan Candy, Mas.
Aku sama sekali nggak ngerti sama jalan pikiran kamu, Elva.
Jangan-jangan kamu udah gila ya? Demi anak itu kamu rela ninggalin rumah, ya?
Dia bukan anak kamu.
Terserah Mas mau ngomong apa, tapi saya tetap mau di sini, Mas.
Tapi masalah, Candy adalah anak kandungku.
Anak kandungku yang telah aku tinggalkan sejak lahir.
Dosaku ke Candy udah begitu besar, Mas.
Karena itu aku nggak bisa meninggalkan Candy lagi saat ini.
Aku nggak mau melakukan kesalahan yang sama dengan meninggalkan putri kandungku lagi.
Ya. Kamu mau ikut? Ya udah, yuk. Ya. Itu kan Candy. Oh iya. Yuk. Candy!
Kok bisa sama Candy? Ceritanya panjang.
Saya cuma merasa bersalah sama Candy, Pak. Karena saya udah nabrak dia. Dan saya cuma ingin
Melakukan pemeriksaan sekali lagi karena saya takut ada luka dalam yang tidak ketahuan, Pak.
Ma, Candy itu cuma lecet sedikit. Kepala dan bagian tubuh yang penting lainnya nggak.
Mama udah dengar sendiri keterangan dokter kan? Udahlah, pokoknya Papa nggak suka dia ada di rumah kita. Dia
Harus pergi dari sini. Oh, jadi gitu. Setelah Candy sembuh dari tabrakan, terus Ferdinand usir Candy dari
Iya, saya nggak tega sama Candy dan saya merasa bersalah karena udah nabrak Candy.
Jadi saya memutuskan untuk ikut dengan Candy. Eh, Candy, kamu tahu gak sih, aku, Aldi, Steven.
Abis ini aku sama Mama mau ketemu sama Aldi sama Steven. Kamu ikut gak? Boleh, Tante? Iya, boleh dong, sayang.
Oke, kalau gitu saya mau ambil mobil dulu. Soalnya parkirnya jauh. Tunggu di sini aja ya.

Candy, Rani itu putrinya Tante Inge, saudara.

Ah.
Enggak apa-apa. Tante cuma ingat waktu itu Om Ferdinand bilang.
Anaknya Tante Inge waktu lahir sakit-sakitan.
Tapi kok kelihatannya dia sehat-sehat aja.
Oh, Tante, sebenarnya Rani itu.
Kendi, kalau kamu memang benar-benar sayang dengan Rani, tolong kamu jaga rahasia ini dengan baik.
Kamu pura-pura tidak kenal dengan Rani.